Dia pernah nanya, Mas, kenapa ya waktu Jenderal Maruli Simanjuntak dilantik,
Mau nanya dulu nih, ini lu ada ini nggak sih?
Gini lihat kayak ada kode-kode. Kenapa nggak datang? Iya kan ada.
Inilah kalau misalnya seorang level executive producer.
Di brief ada yang brief ya, kata oke, kata si.
Sekarang bukan dia yang langsung, dia yang nge-brief, dia yang lakuin.
Gitu ya. Kan banyak itu pertanyaan orang. Iya, pertanyaan Kenapa? Kalau orang awam kan.
Tempat di mana dia pernah 10 tahun di sana.
Menyaksikan anaknya dilantik. Jokowi.
Kita tunggu-tunggu. Loh, ternyata teman-teman wartawan bilang,
Jangan-jangan sebetulnya mungkin Pak SBY nggak setuju. Maunya.
Ternyata angle-nya itu ya.
Jadi gini, Pak SBY itu kan kita tahu sama-sama.
Beliau ini ya waktu pemilu kan dia.
Hari tanggal 14 Februari ada di Pacitan.
Dan beliau ini memang sedang ada tour lah gitu, bukan tour.
Di Jawa Timur maupun di Jawa Tengah.
Dan beliau itu baru kembali Selasa malam.
Selasa malam itu baru kembali di tanggal
Iya, dari Jatim dan dari Jateng.
Ini bukan dari Singapura ketawa-ketawa atau istirahat.
Lalu terbang pesawat, menyaksikan, kembali lagi.
Tentu misalnya beliau merasa lelah, ya beliau ingin istirahat.
Tidak akan terulang kembali apa sayang dilewatkan seorang bapak. Yo, Selasa. Oh, tenang aja, masih ada.
Kami ini pemenang pemilu, jangan lupa. Kalau begitu.